Menjaga ketahanan pangan nasional dengan menjamin ketersediaan pangan untuk seluruh rakyat merupakan hal yang sangat krusial.
Dan menjadi salah satu fokus pemerintah.
Program Lumbung Pangan Nasional atau Food Estate menjadi salah satu solusi pemenuhan kebutuhan pangan rakyat.
Dengan konsep pengembangan pangan terintegrasi.
Pemerintah yang memiliki konsep pengembangan pangan yang dilakukan secara terintegrasi, mencakup pertanian, perkebunan, bahkan peternakan di suatu kawasan.
Pengembangan kawasan food estate ditujukan sebagai perluasan lahan untuk meningkatkan cadangan pangan nasional.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo menyebut,
Berbagai pendekatan teknologi pertanian yang diterapkan dalam food estate dapat mengatasi kendala yang umumnya dihadapi para petani.
Seperti mengatasi kekurangan air pada saat musim kemarau dan menghasilkan produktivitas yang lebih tinggi.
Pada musim kering.
Di mana biasanya rakyat tidak melakukan apa-apa.
Kita coba sikapi dengan berbagai pendekatan-pendekatan air yang mungkin kita olah.
Ada beberapa hal, antara lain tentu saja dengan membuat sumur-sumur air dalam di beberapa tempat.
Dan ini kita rencanakan tahun ini.
Kemudian irigasi-irigasi cacingnya.
Dan terutama untuk.
Irigasi-irigasi perputaran air itu dilakukan.
Sejumlah petani mengaku program Food Estate membantu mereka tetap produktif saat musim kemarau.
Selain itu, bantuan berupa alat dan mesin pertanian mempercepat pengolahan sawah dan penanaman padi.
Kami bandingkan dari tahun kemarin itu, Bapak.
Memang sepanjang tahun kemarin sawah kami tidak dikerja dengan tidak adanya air.
Tapi untuk tahun ini luar biasa.
Dengan hasil kami.
Kerja luar biasa.
Menyangkut pembiayaan juga tidak terlalu makan biaya.
Sebelumnya lambat, lambat kerja.
Biasanya kita Maret.
Tapi dengan adanya sekarang ini traktor.
Luar biasa bagi kami.
Selain itu bibit ini hampir 3 bulan sudah berbunga sudah.
Program Food Estate dirancang untuk mempersiapkan ketahanan pangan nasional.
ketahanan pangan nasional
Ketersediaan pangan yang memadai untuk seluruh rakyat menjadi fokus utama pemerintah.